Itu tadi suasana rilis penyelundupan satwa langka dari Sorong, Papua Barat ke Surabaya, Jawa Timur.
Dari 38 ekor burung langka yang diselundupkan, 8 ekor di antaranya mati karena stres dan kurang makan.
Jadi itu hewan langka, tapi gimana tidak stres, Indra?
Karena kita lihat mereka itu dimasukkan di dalam botol minuman kemasan.
Dan ini ironisnya, dia hewan langka, jadi seperti tidak ada nilainya, hanya dimasukkan ke dalam botol kemasan.
Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya mengamankan CA dan SL.
Dua tersangka penyelundup yang baru turun dari kapal Gunung Dempo tujuan Sorong, Surabaya.
Burung jenis cendrawasih botak, cendrawasih kuning besar, bayan hijau dan merah.
Serta kakak tua jambul kuning ini dijejalkan dalam botol sebelum dikemas lagi dalam kardus.
Akibatnya 8 ekor burung mati.
Kedua tersangka mengaku mendapat upah 2 juta rupiah hanya untuk membawa burung tersebut ke Surabaya.
Polisi masih memburu pengepul burung yang akan menadah burung selundupan ini di Jakarta.
Kedua tersangka mengakui di pasar seekor kakak tua jambul kuning dihargai Rp800.000.
Cendrawasih Rp500.000, sedangkan bayan merah dan hijau dihargai Rp200.000 per ekor.